Jauh-jauh hari menanti keberangkatan, namun sayang tak sedikit jemaah yang harus menelan pil pahit gagal berangkat menunaikan ibadah haji tahun ini.
Lalu bagaimana skema penggantian calon jemaah haji yang gagal atau menunda keberangkatannya?
Kami bahas malam hari ini bersama Saiful Mujab, Direktur Pelayanan Haji Dalam Negeri Kementerian Agama Republik Indonesia.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Saiful.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua.
Terima kasih Pak Saiful sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Pak Saiful, jika jemaah calon haji batal berangkat atau mereka menunda keberangkatannya, bagaimana kemudian mekanisme peruntukan pengalihan kuotanya?
Jadi kita sudah membuat skema dalam pelunasan jamaah haji yang berhak berangkat.
Jadi ada cadangan, cadangan yang kita siapkan sesuai dengan urut porsi di masing-masing provinsi.
Nah, bila nanti jamaah haji itu berhalangan undur atau halangan tetap atau sakit dan lain sebagainya, maka porsi bawahnya di masing-masing provinsi akan naik untuk menggantikan.
Oke, jadi ini dialihkan ke antar provinsi begitu ya, Pak Saiful?
Tidak antar provinsi, jadi di provinsi yang bersangkutan.
Oh, di provinsi tempat asalnya.
Ya, asalnya sesuai dengan nomor urut.
Karena kita punya cadangan.
Setelah selesai pelunasan ada cadangan sekitar 5.499.
Itu cadangan yang sudah melunasi yang tersebar di masing-masing provinsi.
Oke, baik. Kemudian bagaimana dengan biaya yang sudah dikeluarkan?
Mekanismenya seperti apa? Apakah pengembalian, pemotongan, atau dana atau biaya tersebut masih bisa disimpan untuk keberangkatan berikutnya, keberangkatan di tahun depan?
Karena uang itu masuk langsung ke rekening BPKH.
Selagi yang bersangkutan tidak membatalkan atau menarik, maka uang itu tetap ada.
Tahun depan masih ada kesempatan bila yang bersangkutan ingin menunaikan ibadah hajinya.
Oke, dengan catatan kalau di keberangkatan berikutnya misalkan di tahun depan ada selisih biaya, hanya itu yang tinggal dibayarkan atau ditambahkan.
Ya, nanti disesuaikan dengan rasionalisasi.
Biaya yang akan datang. Berapa? Kalau ternyata harus nambah, maka yang bersangkutan harus menyesuaikan.
Oke, baik. Terkait dengan keberangkatan dari jemaah calon haji tahun ini yang batal atau menunda keberangkatannya, dominasi faktor penyebabnya apa saja, Pak Saiful?
Macam-macam, ada yang pertama karena sakit, ada yang wafat.
Atau karena merasa.
Ya kan keluarganya tidak ikut sehingga dia menunda menunggu keluarganya.
Dengan berbagai alasan lah. Tapi intinya bahwa haji ini adalah panggilan Allah.
Oke, baik. Ada tambahan kuota haji 8.000 orang.
Nah, terkait dengan tambahan kuota haji ini, siapa jemaah calon haji yang diprioritaskan untuk masuk dalam kuota tambahan ini, Pak Saiful?
Jadi kemarin sesuai dengan keputusan DPR dan pemerintah.
Bahwa kota tambahan ini kan diambil.
Sehingga kita sudah membuat skema terkait KMA penyerapan kuota tambahan.
Yang pertama adalah bagi jamaah yang gagal sistem.
Kemarin dalam pelunasan ada jamaah yang sudah melunasi tapi gagal sistem, tidak masuk ke data Siskohat.
Itu menjadi prioritas.
Yang kedua adalah jamaah yang sudah melunasi sebagai cadangan.
Yang tadi saya sebutkan 5.499 ini nanti menjadi prioritas.
Baru yang ketiga adalah nomor urut berikutnya yang ada di masing-masing provinsi.
Dan data ini sudah kita sebar di masing-masing provinsi, bisa diunduh di Siskohat.
Tinggal nanti nunggu waktu pelunasan.
Karena kita masih nunggu perpres, begitu sudah turun baru kita pelunasan.
Dan insya Allah nanti langsung skema kloter akan bergabung dengan kloter yang ada saat ini.
Oke, sampai kapan pelunasan biaya haji ini diperpanjang?
Dengan adanya penambahan kuota itu tadi.
Kemudian jemaah yang berhak untuk melunasi di masa perpanjangan ini siapa saja, Pak Saiful?
Karena gini, kita sudah punya data terkait lunas tunda.
Lunas yang sudah melunasi sebagai cadangan.
Sehingga kekurangannya ini sekitar kurang 2 atau 3 ribu lah jamaah dari 7.000.
Maka nanti waktu pelunasan kita hanya 3 hari pelunasan untuk memenuhi kuota di masing-masing provinsi.
Setelah itu langsung pemaketan untuk pra-manifest kloter.
Beberapa waktu yang lalu kita tahu sempat ada satu video viral jemaah haji lansia yang tersesat di Arab Saudi.
Nah, terkait dengan aturan pendampingan dan penyelenggaraan haji tahun ini terhadap lansia.
Jadi kita Kementerian Agama di dalam rangka mewujudkan penyelenggaraan ibadah haji yang ramah lansia.
Ini kita sudah membentuk petugas khusus yang mengawal lansia dan bahkan juga seluruh petugas dibekali bagaimana petugas yang ramah lansia.
Kita sudah punya SOP terkait dengan haji ramah lansia.
SOP terkait ibadah haji ramah lansia.
Nah, terkait dengan adanya yang nyasar.
Kemungkinan ya karena pas begitu keluar mungkin.
Keluar gitu kan.
Nah, kurang dari pengawasan.
Tapi insya Allah petugas sudah all out untuk mengawal lansia.
Kita banyak mendapatkan berita-berita yang atau video-video yang luar biasa.
Ada yang petugas menggendong, kenaik bis, menuntun, dan seterusnya.
Terima kasih Pak Saiful Mujab, Direktur Pelayanan Haji Dalam Negeri Kementerian Agama.
Republik Indonesia sudah bergabung dengan kami.
Pelaksanaan ibadah haji tahun ini berjalan dengan aman dan juga lancar.
Assalamualaikum.
Salam.
Assalamualaikum.